Harga cabai rawit di sejumlah daerah tercatat melonjak.
Kenaikan harga cabai rawit yang cukup signifikan ini salah satunya disebabkan tingginya curah hujan.
Berdasarkan data Pusat Informasi Harga Pangan Strategis Nasional,
Harga tertinggi terpantau di Kota Tarakan sebesar Rp58.750 per kilogram.
Sedangkan harga terendah ada di Kota Jember, Jawa Timur senilai Rp10.650 per kilogram.
Sementara itu, harga rata-rata cabai rawit merah nasional mencapai Rp37.900 per kilogramnya.
Bahkan di Kota Ambon dan Kota Tual Maluku, harga cabai rawit merah sempat menyentuh Rp67.000 dan Rp100.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga cabai ini kemungkinan akan turut memicu inflasi pada bulan Maret.